Sebuah kapal yang membawa 62 orang warga negara Indonesia tenggelam di pantai Batu Layar, Johor Bahru, Malaysia, Sabtu 23 Juli 2016.
Konsulat Jenderal RI di Johor Bahru menyatakan sudah 11 orang ditemukan tewas.
Direktur Departemen Imigrasi Johor Rohaizi Ibrahim menyatakan,
Kapal yang mengangkut puluhan WNI tersebut terbalik hanya beberapa meter dari pantai Batu Layar.
Para WNI ini dilaporkan menyelinap keluar dari Malaysia melalui jalur tidak resmi.
Mereka berlayar pada pukul 7 malam, namun terjebak gelombang laut setinggi 2 meter yang menyebabkan kapal terbalik.
Sebanyak 34 orang penumpang lainnya termasuk 8 wanita selamat dari insiden yang terjadi sekitar pukul 8 malam hingga 9 malam waktu setempat.
Operasi pencarian dan penyelamatan masih terus dilakukan untuk mencari puluhan penumpang lainnya yang belum ditemukan.
Hanya 3 dari 34.
Orang korban selamat yang memiliki paspor, sementara yang lainnya tidak memiliki dokumen resmi.
Dan untuk informasi terkini dari pencarian dan evakuasi korban kapal tenggelam di Johor Bahru, Malaysia,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat melalui sambungan telepon.
Taza, bagaimana perkembangan pencarian korban kapal hingga sore ini?
Ya, Amelia, hingga pukul 1.30.
Waktu Johor sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat telah ditemukan satu lagi jenazah.
Seorang laki-laki dan sudah dibawa ke rumah sakit di Kota Tinggi untuk dilakukan proses visum.
Jadi jumlah jenazah hingga saat ini yang telah ditemukan sudah berjumlah 12 orang.
Tujuh di antaranya adalah perempuan dan juga 5 orang laki-laki.
Di antaranya juga ada satu orang bayi yang dilahirkan setelah salah satu orang korban tersebut diselamatkan.
Dan proses pencarian masih terus dilakukan hingga saat ini di Pantai Batu Layar dan juga sekitarnya oleh.
Marine di lokal Malaysia dan juga tim SAR Malaysia dibantu juga oleh para nelayan setempat untuk mencari 17 orang WNI.
Hingga saat ini masih dinyatakan hilang, Amelia.
Dan Taza, apakah sudah diketahui penyebab tenggelamnya kapal?
Dari KJRI Johor Bahru menyatakan bahwa kapal tersebut terbalik setelah adanya mati mesin begitu.
Pada pukul 11 malam, lalu kemudian juga ada ombak yang cukup tinggi hingga kemudian membalikan kapal.
Dan kapal tersebut juga cukup kecil untuk kemudian ditumpangi oleh 62 orang termasuk seorang wanita hamil.
Sehingga kemudian memudahkan untuk kapal tersebut terbalik, Amelia.
Dan hingga saat ini proses penyidikan masih terus dilakukan untuk mengetahui sebenarnya siapa pemilik kapal tersebut.
Dan juga apakah nahkodanya adalah warga negara Indonesia ataupun warga negara Malaysia.
Karena hingga saat ini proses tersebut masih terus didalami lagi.
Dan para WNI kita yang selamat ada 34 orang saat ini berada di kantor imigrasi Johor Bahru.
Untuk dilakukan proses pendataan dan juga konfirmasi terkait dengan bagaimana mereka bisa mendapatkan kapal tersebut.
Dan juga untuk dalami juga bagaimana mereka merencanakan perjalanan berbahaya ini.
Taza, bagaimana dengan warga yang disebut tidak memiliki identitas? Apakah mereka TKI ilegal atau bagaimana?
Ya, benar sekali Amelia, karena
Dari 62 memang diketahui ada 3 saja yang memiliki paspor dan bahkan dikonfirmasi bahwa mereka ini masuk dengan menggunakan visa wisata.
Jadi mereka ke sini datang pun juga dari awal ada sebagai pekerja ilegal.
Belum diketahui di mana sebenarnya mereka bekerja dan juga di kawasan mana.
Dan untuk yang lainnya memang kemungkinan besarnya mereka masuk secara ilegal dengan menggunakan cara yang sama.
Sehingga mereka tidak ada pilihan lain untuk kembali ke tanah air kecuali dengan menggunakan jalur ilegal.
Juga melalui laut seperti ini, Amelia.
Dan hingga saat ini kalau saya melihat di kawasan Kota Tinggi ini memang banyak sekali kawasan perkebunan sawit.
Jadi ada dugaan juga bahwa mereka ini adalah pekerja ilegal yang mungkin saja bekerja di perkebunan sawit.
Ataupun di usaha-usaha yang berada di kawasan Kota Tinggi ini.
Namun juga ini pun masih belum dikonfirmasi lagi sebenarnya mereka ini sebelumnya bekerja di mana begitu, Amelia.
Namun memang dikonfirmasi bahwa mereka ini adalah semuanya tenaga kerja Indonesia yang bekerja di Malaysia.
Taza, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.